Kitanya pergi, datang lagi.
Dua poin menarik yang kemudian Mas Revo sebutkan adalah bagaimana kemudian kita sebagai media tentu harus menghormati proses hukum.
Tapi kita di sini ada apa yang disebut ya perkumpulan masyarakat Indonesia yang beragama Islam.
Jadi saya ingin mengatakan.
Kekurangan-kekurangan tenda ini ditambah terus.
Tapi ada alasan yang kedua, karena sakit.
Apalagi sebentar lagi akan dilimpahkan ke kejaksaan.
Nah, lu mulai merasa basket nih kayaknya ini jalan gue deh.
Melalui program konservasi orangutan.
Memang secara distribusinya mungkin memang merata Mbak di 3 hari terakhir gitu ya.
Perencana keuangan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pagi ini.
Bahwa dalam 6 hari menu kudapan.
Penggunaan kendaraan listrik mampu menekan emisi.
Jadi agak di atas malaikat dikit gitu loh.
Daerah pemilihan saya Jawa Barat 7, jadi Kabupaten Bekasi, Karawang, Purwakarta yang terkenal sebagai kawasan industri.
Tapi Jokowi kali ini di tahun ini menyebutkan sendiri.
Nggak rasis atau nothing.
Coach, berarti coach kuliah pas lagi masuk Pelita Jaya itu kan otomatis Perbanas ya coach ya?

Sesuatu yang bagus kekuasaan.
Ini yang nanti akan menjadi bagian dari pemilik Garuda.
Karena itu sesuatu yang sangat dia senangi sekali. Gitu.
Dari itu mulai suka sama basket.
Seekor wanita cantik yang mengikuti eskul basket. Wah, boleh juga nih sama-sama hobi, siapa tahu kan.
Tapi memang dia belum pergi karena pandemi ini.
Nah, itu tergantung pada pilihan-pilihan pribadi dari yang bersangkutan.
Iya. Iya.
General Manager Pabrik Gula Jatiroto, Gampil Dwi Susanto mengatakan,
Contoh basketball, ini tentang basketball.
Hidup dengan film gitu ya, malah kadang keluarga terlupakan gitu. Selalu berpikir untuk film, bukan.
Gitu loh. Jadi ngeliat, wah seru juga.
Kalau nggak bisa ya berarti harus semuanya kan.
Kalau kena panas itu pasti meledak gitu.
Untuk kebutuhan pribadi atau kebutuhan keluarga.
Sehingga memang kita nantikan bagaimana pertemuan-pertemuan politik, dinamika-dinamika politik yang tentunya akan membentuk koalisi jelang tahun pemilu.
Ada yang bertanggung jawab di bidang logistik dan pendistribusian.
Satu hal yang kita ingin dapatkan di Oslo, di Norwegia.
Yang sesuai dengan dipasarkan oleh developer tersebut.
Mengawali 2023, ada kabar baik bagi pelanggan listrik non-subsidi.
Ini kan kembali lagi, ya kembali ke pemainnya.
Setelah kenyang, waktunya kuda dibersihkan.
Papah teh miring. Di eta ge biasa dibobokeun kitu, Pak. Paling tiasa lah ayeuna ngalenyap maranyaninya da aya obat.
Itu sudah di cover atau sudah di backup.
Dan itu sebenarnya presidennya sudah pernah ada.
Apakah mau lihat Northern Light ya, aurora.
Havertz yang ganti Saka. Havertz. Ya.
Jadi artinya memindahkan ya, apa namanya, memisahkan hasil tindak pidana.
Salah satu warga bahkan kaget karena masa berlaku paspornya menjadi 10 tahun.
Kalau kita lihat tadi dia memberi konteks soal situasi politik dan dinamika.
Direktur Utama PT Pertamina Nicke Widyawati mengikuti rapat dengar pendapat.
Kalau basket tuh bukan di Amerika aja gitu kan ya.
Tapi kalau soal pebalapnya sendiri bagaimana?
Tidak ada penghapusan untuk yang 450, tidak ada juga perubahan dari 450 ke 900, tidak ada.
Baik, Ibu Adita, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Bu. Salam sehat selalu.
Kalau yang paling diburu semua tuh sama.
Pendengar, apakah seorang anak yang pernah mengalami trauma dapat pulih kembali dengan bantuan yang tepat?
Kalau bicara mengenai Garuda, salah satu flagship maskapai penerbangan Indonesia ya Pak ya.
Seperti yang tadi saya ceritakan tradisi yang tadi.
But be yourself. Karena nggak semua bisa.
Lihat nggak kelihatan, tapi dia cepet banget orangnya.
Pindah dari PJ ke Hang Tuah tuh, Hang Tuah ke PJ tuh kayak.
Adakah itu reciprocal program?
Ada yang terjebak begitu ya Pak ya di lokasi hingga kini?
Tapi lebih kepada kebijakan global untuk menyelamatkan bumi ini.
Duitnya gue nggak tahu ada atau enggak. Cuman yang jelas squad kayak ini cuman bisa bersaing.
Begitu ya, itu yang ditangkap oleh teman-teman ICW.